Bagi Anda pengguna Pertalite, bersiaplah untuk menyisihkan uang Anda sedikit lebih banyak.
Pasalnya, Pertamina kembali menaikkan harga Pertalite sebesar Rp200.
Kenaikan harga Pertalite terjadi merata di seluruh wilayah pemasaran di Indonesia.
Dan untuk daerah di Jakarta, harga Pertalite menjadi Rp7.800 per liter.
Sebelumnya pada 20 Januari 2018, Pertamina juga menaikkan harga Pertalite sebesar Rp100 per liter.
Pihak Pertamina menyebutkan kenaikan harga Pertalite dipicu oleh meningkatnya harga minyak dunia yang saat ini telah berada di atas 60 dolar per barrel.
Sesuai Peraturan Presiden Nomor 191 Tahun 2014, Pertalite termasuk bahan bakar umum yang bisa disesuaikan harganya oleh perseroan tanpa persetujuan dari pemerintah.
pertamina menyebutkan kenaikan harga pertalite terjadi merata di seluruh wilayah pemasaran di indonesia